Terima kasih masih bersama kami di Redaksi Jawa Timur. Di segmen kedua ini akan kita awali kabar dari Info Haji 2018.
Jalan umatnya menuju Tanah Suci memang menjadi rahasia Tuhan.
Seperti pasangan suami istri penjual es asal Jombang ini.
14 tahun menabung dari hasil jualan es, mereka akhirnya mampu menunaikan panggilannya untuk beribadah haji tahun ini.
Seperti apa ceritanya? Berikut liputannya.
Seperti hari biasanya, Abdul Kamid, pedagang es tebu asal desa Kepuhkembeng, Jombang ini menjalani aktivitasnya berjualan di lokasi Taman Kebun Ratu.
Siapa sangka, tahun ini menjadi tahun istimewa bagi pasangan ini karena setelah hampir 14 tahun, mereka akhirnya bisa berangkat ke Tanah Suci berdua.
Sejumlah perlengkapan haji pun sudah disiapkan untuk keberangkatan ke Tanah Suci bulan depan.
Termasuk seragam haji yang sudah diterima.

Pasutri ini mengatakan jika dirinya sudah bertekad untuk pergi haji berdua sejak lama.
Dengan ketekunan menyisikan uang dari hasil jerih payahnya, keduanya akhirnya bisa berangkat haji tahun ini.
Senang, itu yang saya cita-citakan dari dulu.
Ibu menabung berapa lama, Bu?
Saya menabung sudah belasan tahun.

Berharap bisa menjadi haji mabrur di tahun 2018 ini.
Rasa senang bercampur haru pun mengiringi kesuksesan pasutri ini.
Di mana bisa menunaikan ibadah rukun Islam kelima di Tanah Suci.